Saya masih bersama produser pembuat film yang berjudul Vina Sebelum 7 Hari.
Dheeraj Kalwani dan juga sang sutradara Anggy Umbara.
Film ini mendapat perhatian yang luar biasa soal kasus pembunuhan dan perkosaan.
Tapi masih menyisakan banyak pertanyaan soal aktor utama pembunuhan.
Dan membuat polisi langsung bergerak memburu kasus ini lagi, membuka kasus ini lagi.
Diraj dan Anggi, saya nonton film ini.
Seperti tadi saya mengatakan sebelumnya bahwa film ini bisa membantu ingatan publik.
Soal ada kasus X-File atau yang belum selesai.
Dan membuat polisi membuka kembali kasus ini itu patut diapresiasi.
Tetapi ketika saya menonton film ini, saya
Membuat film seperti ini?
Karena menurut saya, Anda membuat Vina yang sudah menjadi korban.
Lebih menjadi korban lagi dari sisi bagaimana anak ini digambarkan sebagai seorang hantu yang berkeliaran.
Saya tahu bahwa horor ini adalah genre genre yang paling laris.
Tapi apakah Anda nggak punya sensitivitas untuk membuat Vina ini yang juga sebagai korban?
Harus juga di treatment dia seperti hantu yang bergentayangan.
Karena itu yang diceritakan oleh keluarganya.
Bahkan sampai sekarang setiap malam Jumat, bahkan kemarin juga kakeknya bilang.
Oh, Vina datang nih gitu kan, dia masuk lewat jendela.
Gitu kan. Maksudnya buat mereka it's a common thing.
Dan itu bukan sesuatu yang aneh.
Dan mereka masih bersama mereka, mereka masih bersama si almarhumah Vina ini.
Dalam bentuk. Jadi waktu ada jump scare neneknya yang mendengar suara di kamar. Bukan.
Itu kesaksian atau imajinasi Anda?
Bagian dari fiksinya Anda?
Bukan di dalam lemari, tapi all around the house.
Pokoknya banyak kejadian sebenarnya bukan cuma itu doang.
Gitu kan. Itu sampai baunya anyirnya, kadang bau bunga, kadang apa.
Dan itu bukan sebuah dramatisasi yang dibikin.
Dan mereka menganggap itu kayak sampai sekarang sekeluarga itu kalau kita lihat malah.
Nggak memviktimasi Vina sebagai korban lagi.
Mereka malah menganggap Vina itu in one way is a hero to the family.
Sebentar, sebelum saya sampai ke situ.
Tapi Diraj, benar apakah ini konsen, Anda selalu bilang ini konsen dari keluarga.
Tapi apakah Anda cukup memberi konsen kan nggak cuma sekedar memberikan izin.
Konsen terhadap tentang penulisan itu.
Pembuatan bagaimana film itu diproduksi.
Pada saat film ini sebelum tayang di bioskop, belum ke publik.
Saya undang keluarga, saya kasih lihat mereka.
Mereka nonton, mereka nangis, mereka ada rasa puas.
Karena mereka menunggu 8 tahun.
Jawaban siapa yang membunuh anak saya.
Mereka menunggu itu dan mereka tidak bisa ke mana-mana.
Dalam konteks itu, ya, itulah makanya kenapa film ini kemudian bisa membuat polisi membuka kembali kasusnya.
Tetapi bagaimana nama Vina, kemudian akibat film ini bisa kemudian membentuk pandangan penonton yang sampai jutaan itu.
Bahwa dia bisa memiliki.
Ya, arwah yang bergentayangan, hantu bernama Vina.
Apakah Anda cukup memberikan perspektif yang luas?
Ini akan jadi beban keluarga sampai akhir hidup mereka.
Itu percaya bahwa emang arwahnya Vina.
Dan mereka percaya ada yang namanya jin qorin.
Yang adalah kayak semacam kembarannya Vina.
Yang berbentuk jin itu stay in here gitu kan.
Itu bukan pertanyaan saya.
Pertanyaan saya, apakah keluarga cukup diberikan pemahaman bahwa
Ini akan selalu menjadi identik dengan nama anaknya.
Kamu kan bilang kamu bikin si manis jembatan Ancol.
Ini kan nama dia korban loh.
Korban pembunuhan, korban perkosaan.
Sebelum film ini diproduksi juga.
Di Cirebon, kisah ini emang udah terkenal sekali.
Di mana Vina digeletakkan di jembatan layang.
Itu udah sangat santer untuk publik.
Gitu. Udah publik tahu mengenai Wina.
Justru kalau misalnya diganti namanya kan membingungkan.
Iya, akan membingungkan kalau kita ganti nama gitu.
Dan nama ini kan yang diberikan oleh keluarga gitu.
Dan keluarga merasa ada kekuatan di film ini.
Emosionalnya, kepuasannya, dan lain-lain.
Keluarga itu melihat semua.
Dan tahu betul tidak hanya penulisan, pembuatan produksinya.
Mereka di meja editing.
Saya kasih lihat apa ada yang perlu saya potong.
Lalu soal misalnya extension rambut.
Lalu soal pakai behel gitu.
Tetapi kenapa tidak ada pilihan sikap di Anda?
Tetapi ini tidak relevan dalam pengungkapan kasus.
Kalau tujuannya adalah soal anti bully, pengungkapan kasus.
Mengapa itu tidak menjadi pilihan sikap Anda?
Bahwa ini sesuatu yang tidak relevan untuk misi membuat film ini?
Karena ada yang percaya bahwa kalau kita meninggal itu semua harus dilepas.
Karena itu salah satu kisah nyata.
Pada saat polisi mau melakukan otopsi.
Keluarga almarhumah yang kakaknya itu minta dicopot.
Itu penting sekali untuk masuk dalam film ini.
Karena itu yang kisah nyatanya, itu faktanya.
Malah ada membuka lensanya aslinya.
Kalau enggak saya keluar dari bioskop.
Harus dilakukan seperti itu?
Mengapa tidak ada pilihannya yang lebih?
Yang lebih estetik tanpa harus sekian lama menggambarkan kasus perkosaan itu.
Waktu di syuting sih kita pilihan banyak ya.
Maksudnya waktu lagi syuting juga kita ambil beberapa shot.
Terus ada satu treatment juga yang one shot seamless.
Berganti-ganti tempat, berganti-ganti hari.
Jadi lebih artistik lah.
Tapi begitu kita tonton.
Dan kita diskusikan bersama-sama keluarga.
Card yang kita launch ini.
Itu yang menurut kita semua nih.
Yang menggambarkan apa yang terjadi.
Bahwa ini tentang kasus perkosaan.
Tetapi sequence itu juga banyak ditangkap sebagai sesuatu yang apa?
Ini bukan nggak jadi perbuatan keji.
Ya, tetapi ada reverse opini juga terutama bagi anak-anak remaja.
Jadi nggak melulu ini ditanggapi oleh.
Kita atau TikTok ya yang menayangkan itu?
Anda nggak bisa mengatakan bahwa kami sudah bikin ini.
Yang terlalu dibuat dramatisasinya.
Kenapa nggak cukup mengatakan bahwa dia diperkosa?
Tapi tanpa harus berlama-lama di situ.
Mungkin nggak kurang terasa pedihnya.
Kalau udah bicara masalah adegan film.
Jadi biar yang menjadi tolak ukurnya.
Biar yang lembaga yang sudah ditunjuk oleh pemerintah aja.
Kalau selama dari LSF mengatakan aman.
LSF memberikan 17 tahun ke atas.
Anda tetap nggak bisa terima ya kalau misalnya.
Anda tidak punya sensibilitas atau.
Untuk memandang korban perkosaan.
Dan memvisualkannya dalam film.
Kalau sensibility kan subjektif jatuhnya.
Apakah saya akan memfilmkannya seperti itu juga?
Cukup sensibel untuk saya gitu. Saya.
Kita sama sekali di film nggak.
Di adegan itu kita udah kasih lihat kulit kan.
Ada yang jauh lebih vulgar.
Adalah bahwa tujuan film ini bagus.
Untuk mengungkap kasus ini.
Untuk kasus yang X file gitu.
Tetapi yang makanya saya merasa.
Merasa bahwa komunikasi untuk menyampaikan.
Itu harus setajam itu gitu.
Yang approval pun.
Dari keluarga juga Prof itu gitu.
Pak Dinas kan juga sangat mengenal.
Ya, pada saat ini kita prioritas on the market of Indonesian.
19 hari penayangan di bioskop film Vina.
Saat kita bicara ini adalah hari Kamis.
Dua orang di hadapan saya.
Kami kembali saat lagi. Jackpot.